Pasca kebakaran, ratusan rumah dan toko di RW 1 Kelurahan Cipinang Besar Utara, Jatinegara.
Hampir rata dengan tanah.
Banyak warga yang tidak sempat menyelamatkan harta bendanya.
Karena api merambat sangat cepat.
Namun Suyanto masih cukup beruntung.
Pasca kebakaran besar, ia masih dapat menyelamatkan koleksi koin kunonya.
Meski sempat khawatir, koin yang dikumpulkannya selama satu tahun ini.
Habis dilalap api atau diambil orang.
Timbunan koin seberat 200 kg yang dimilikinya.
Masih bisa dikumpulkan dalam kondisi yang baik.
Ini jenisnya dari seluruh koin mancanegara.
Dari zaman VOC, Belanda.
Jadi nanti bagus lagi.
Tak hanya koin, ketika kejadian,
Seorang rekannya sempat membantu menyelamatkan koleksi CD lagunya.
Meski toko miliknya terbakar habis,
Suyanto yakin dengan ikhtiar.
Ia dan keluarga akan bangkit.
Dan kembali mengembangkan usaha.
Meski butuh waktu.